Mudik gratis yang diselenggarakan sejumlah perusahaan swasta dan BUMN.
Dinilai efektif untuk mengurangi kepadatan arus lalu lintas.
Dan meminimalisasi potensi kecelakaan di jalur mudik.
Tercatat ada 12 perusahaan yang menyelenggarakan mudik gratis.
Salah satunya oleh Bank BUMN.
Ribuan pemudik berangkat bersama dari Plaza Utara Gelora Bung Karno Rabu pagi.
Mereka mengikuti program mudik gratis yang diadakan oleh salah satu bank BUMN.
Pemudik pun antusias mengikuti program mudik gratis ini.
Ini tujuannya mau ke mana nih, Mas?
Perginya sama siapa aja?
Berdua sama istri.
Ya, alasannya pasti karena gratisnya itu ya.
Kemarin sih jatahnya 2, cuma pas di ini lagi dapat 4, satu keluarga menurut di inian kakak.
Ada 105 bus yang disiapkan untuk mengangkut 6.000.
Pemudik dengan tujuan Pati, Wonogiri, Yogyakarta, Sragen, Blitar, dan Surabaya.
Dalam rangka peduli kepada nasabah.
Peduli kepada nasabah, nasabah kami kan pengusaha-pengusaha kecil.
Ini mereka punya kebutuhan untuk pulang kampung.
Nah, kita memfasilitasi.
Mudik gratis bersama seperti ini dinilai efektif untuk mengurangi penggunaan kendaraan pribadi.
Diharapkan mudik gratis bisa mengurangi kemacetan dan angka kecelakaan di jalur mudik Lebaran.
Aspek keselamatan tentu menjadi perhatian utama.
Untuk itu, Kementerian Perhubungan mewajibkan para pengemudi bus untuk tes narkoba sebelum berangkat ke tempat tujuan dan mengecek kelaikan armada.
Polda Metro Jaya mencatat hingga 3 Juli mendatang.
Terdapat 12 perusahaan yang akan menyelenggarakan mudik gratis ke sejumlah tujuan.
Di Pulau Jawa.
Mahardika Utama, Jakarta.